Ya, 14 proyek dikeluarkan dari Rencana Proyek Strategis Nasional.
Alasannya, ke-14 proyek tersebut tidak dapat direalisasikan atau dimulai selambat-lambatnya pada kuartal 3 2019.
Disebut proyek strategis nasional karena proyek-proyek tersebut tentunya memiliki dampak pada peningkatan kehidupan ekonomi, sosial, dan juga ketahanan dan kedaulatan negara.
Meski ke-14 proyek tersebut tidak lagi jadi prioritas, pemerintah sudah mengalokasikan dana sebesar 4.100 triliun rupiah untuk merampungkan sisa sebanyak 222 proyek dan 3 program yang masih dalam proses pengerjaan dan masih dianggap strategis.
sepuluh proyek strategis juga sudah rampung pada tahun dua ribu tujuh belas
Dan apa saja proyek-proyek tersebut kami ulas selengkapnya untuk Anda dalam mengukur infrastruktur pemerintahan Jokowi.
Infrastruktur yang semula dalam rencana pembangunan strategi.
Nasional begitu, pembangunan strategis nasional ini ada sekitar 245 proyek.
Kemudian dicoret baru saja dalam rapat terbatas yang dihadiri oleh Presiden dan juga Menteri menjadi 222 proyek.
Sebelumnya pada tahun 2017 tadi juga telah disebutkan sudah ada sekitar 10 proyek.
sepuluh proyek tahun dua ribu tujuh belas
Dan juga ada tambahan satu proyek lagi.
Yaitu Universitas Islam Internasional di Depok.
Jadi total di sini, total dari seluruh proyek yang tersisa untuk pembangunan strategis nasional ini ada sekitar 222 proyek.
Dan akan memakan dana sebesar 4.100 triliun rupiah.
Pada sebelumnya di 245 proyek ini dana yang dialokasikan pemerintah adalah sebesar 4.197 triliun rupiah.
Nah, di sini dalam 14.
Proyek yang dicoret oleh Jokowi.
Ada 14 proyek yang dicoret.
Proyek ini senilai sekitar 256 triliun.
Kenapa proyek-proyek tersebut dicoret?
Karena tadi dalam rencana proyek strategis nasional begitu ada yang dinamakan dengan Komite Percepatan Penyediaan Infrastruktur Prioritas.
KPPIP ini kemudian.
Yang merumuskan untuk proyek strategis nasional.
Dalam proyek strategis nasional ini memiliki tiga kriteria.
Kriteria yang pertama kriteria dasar.
Kemudian kriteria kedua yaitu kriteria strategis pastinya.
Dan yang ketiga adalah kriteria untuk operasional.
Kriteria dasar pasti sudah ditentukan oleh KPPIP.
Ini harus sesuai dengan visi dan misi.
Kemudian juga sesuai dengan ini berpengaruh terhadap perkembangan ekonomi.
Dan juga kedaulatan ketahanan nasional.
Begitu strategis seperti itu pula.
Operasional di sini yang digarisbawahi.
Kenapa 14 proyek tersebut dicoret?
Karena 14 proyek tersebut dianggap tidak bisa memulai atau pembangunannya diselesaikan pada paling lambat di kuartal 3 tahun 2000.
Tidak bisa mencapai pembangunan pada kuartal 3 2020.
Maka 14 proyek tersebut dicoret.
Tadi sudah ada 10 proyek yang sudah selesai pengerjaannya.
Proyek-proyek apa saja?
Kita lihat di sini.
proyek yang selesai tahun dua ribu tujuh belas
Ini menelan dana sebesar 61,5 triliun.
Yang pertama ada tol Soreang Pasir Koja.
Ini yang menghubungkan Kabupaten Bandung, Cirebon, dan juga Jakarta.
Panjangnya 11 km.
Kemudian tol Mojokerto Surabaya.
Ada juga pos lintas batas negara PLBN dan juga sarana penunjang Nanga Badau, Kalimantan Barat.
Dan juga PLBN dan juga sarana penunjang UINI dan juga NTT.
Kalau kita melihat kebijakan ekonomi yang dikeluarkan oleh Presiden Joko Widodo.
Begitu kebijakan ekonominya menyatakan bahwa membangun Indonesia dari perbatasan.
Dari daerah terluar.
Begitu, karena dianggap sebagai etalase negara.
Maka dibentuklah pos lintas batas negara ini.
Karena sesuai juga dengan proyek strategis.
Yaitu sebagai kedaulatan juga ketahanan negara.
kemudian juga dibangun pada tahun dua ribu tujuh belas
Yaitu PLBN dan sarana penunjang Aruk di Kalimantan Barat juga.
Masih ada proyek-proyek selanjutnya.
Yang sudah rampung diselesaikan pada tahun 2017.
Ya, sebelum slide sebelumnya kita ke sini terlebih dahulu.
Tanjung Priok 16,7 km.
Kemudian juga ada Bandara Raden Inten 2 Lampung.
Badan Raden Intan II Lampung.
Nah, di sini Bandara Raden Inten 2 Lampung.
Digadang-gadang sebagai bandara internasional nanti.
Yang sudah didirikan di Lampung.
Dan bisa memiliki 3.000 meter landasan pacu.
Dan di sini bisa melayani banyak penerbangan.
Baik domestik maupun mancanegara nantinya.
Sekarang masih domestik begitu.
Yang menuju ke Jakarta, Bandung, dan sebagainya.
Kemudian juga bendungan.
Tritip di Kalimantan Timur.
Saluran suplesi daerah irigasi.
Umpo System atau Website di Lampung.
Nah, ini tadi ada proyek.
Proyek yang 10 proyek yang sudah selesai dirampungkan oleh pemerintahan Presiden Joko Widodo.
pada tahun dua ribu tujuh belas
dan kemudian pada tahun dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Karena kita tahu untuk proyek strategis nasional ini harus memenuhi rencana proyek pembangunan jangka menengah.
Jangka menengah ini artinya 5 tahun masa kepemimpinan Joko Widodo.
yaitu pada tahun dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Dan sudah.
Lampung ini tahun 2017 kita lihat.
Kemudian apa saja proyek-proyek yang dikatakan tidak bisa menyelesaikan pembangunannya pada kuartal 3 2019.
Kita lihat dulu ini.
perkiraan capaian tahun dua ribu delapan belas
dua ribu delapan belas ini masih ada tiga belas proyek yang akan diselesai
sekitar rp empat puluh enam tujuh puluh delapan triliun
Kemudian juga ada 66 proyek.
Dan satu program ketenagalistrikan.
Dan satu program pemerataan ekonomi.
Ada 35 ribu megawatt.
Yang direncanakan akan dibangun oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk meratakan kelistrikan yang ada di
Indonesia dengan 1.500 triliun nilainya.
Kemudian kita lihat di sini ada 28 proyek dalam tahap penyiapan.
Enam proyek dalam tahap transaksi.
Dan 109 proyek dan satu program industri pesawat dalam tahap konstruksi.
Ini perkiraan capaian tahun 2018.
Which is tahun ini.
Begitu kita lihat nanti apakah rampung pengerjaannya pada tahun 2018.
Termasuk juga infrastruktur jalan yang masih banyak dilakukan hingga saat ini.
Kemudian kita lihat bagaimana dengan 14 proyek yang dicoret.
Tadi sudah dikatakan.
Pertama ada Tol Waru.
Kemudian tol Sukabumi.
Cirajang Padalarang.
Kereta api Kertapati Simpang Tanjung Api Api Sumatera Selatan.
Ini adalah bagian dari jaringan kereta api Trans Sumatera.
Juga kereta api Muara Enim.
Dan juga Bengkulu.
Ini dianggap tidak bisa menyelesaikan pembangunannya pada kuartal 3 2019.
Kalau kita melihat kenapa tidak bisa diselesaikan pembangunannya.
Meskipun dana yang diperoleh.
Dana yang digunakan untuk pembangunan infrastruktur ini sebenarnya adalah.
Pertama dana dari APBN.
Kemudian dana dari.
Ada juga dana dari BUMN.
Dan di sini saat kemudian proyek 14.
Proyek ini yang senilai 256 triliun ini.
Ini bukan artinya.
Proyek tersebut benar-benar ditiadakan.
Untuk proyek-proyek yang masih memiliki pembiayaan.
Masih bisa mencari pembiayaan-pembiayaan.
Yang kemudian bisa melanjutkan proyek tersebut.
Tapi mungkin tidak menjadi prioritas dalam pembangunan strategis nasional.
Kita ke slide selanjutnya.
Proyek-proyek apa saja?
Yang kemudian dicoret dari pembangunan strategis nasional.
Yaitu kereta api.
Tanjung Api Api, Sumatera Selatan.
Kereta api Jambi Pekanbaru.
Kemudian kereta api Jambi Palembang.
Jambi, Sumatera Selatan.
Pembangunan rel kereta api Provinsi Kaltim.
Mass Rapid Transit MRT Jakarta.
Ini MRT yang sedang digadang-gadang dibangun di Jakarta.
Ini kabarnya memang untuk pembangunan koridor East West ini akan dikerjakan pada tahun 2000.
Maka dari itu MRT koridor East West ini kemudian dicoret.
Atau dikeluarkan dari rencana pembangunan strategis nasional.
Kita lihat kemudian proyek apa lagi.
Yang kemudian dikeluarkan ya.
Slide terakhirnya yaitu.
Bandara Sebatik Kalimantan Utara.
Sistem penyediaan air minum.
Membidang Sumatera Utara.
Kemudian Bendungan Telagawa.
Kemudian juga ada Bendungan Pelasika.
Dan kawasan ekonomi khusus Merauke, Papua.
Sebenarnya di sini pemerintah sudah membangun banyak infrastruktur juga di Papua.
Tadi seperti yang dikatakan, yaitu membangun daerah Indonesia dari etalase.
Atau dari perbatasan.
Agar wajah Indonesia baik di perbatasan.
Agar perekonomian di daerah perbatasan juga meningkat dengan baik.
Tidak tertinggal dengan mereka atau kita yang berada di pusat ibu kota.
Nah, itu tadi 14 proyek yang dicoret.
Masih ada sekitar 222 proyek.
Dan juga tiga program yang harus kita awasi pembangunannya.
Kita lihat nanti apakah proyek-proyek ini berjalan dengan lancar.
Dan apakah benar nantinya proyek ini terhindar dari praktek-praktek
Seperti praktek korupsi dan juga praktek penyalahgunaan struktur bangunan.
Misalnya kalau kita lihat banyak sekali kasus-kasus struktur bangunan yang tidak baik.
karena mengejar proyek agar cepat selesai

di yang rasanya ini enak sedikit juga
terbanyak caranya untuk terdoa
ada juga bena bahwa